Dilansir dari cnbcindonesia.com, Badan Pusat Statistik mencatat pertumbuhan konsumsi rumah tangga di kuartal 2 2020.
Yang tertinggi dalam 4 tahun atau sejak kuartal 2 2020.
Di antaranya penjualan eceran, penjualan kendaraan bermotor, gaji dan honor PNS, serta volume penjualan eceran.
Rata-rata seluruh komponen konsumsi naik jika dibanding kuartal 2 2020.
lebih tinggi dibanding kuartal dua dua ribu tujuh belas
Komponen lainnya yang juga meningkat yaitu transportasi dan komunikasi, perlengkapan rumah tangga, pakaian, kesehatan, dan pendidikan.